Muhammad Taufik yang dicalonkan oleh Partai Gerindra DKI Jakarta.
Jadi calon wakil gubernur menyambangi rumah dinas Ketua DPRD.
Prasetyo Edi Marsudi pada Selasa siang yang lalu.
Selain meminta restu, keduanya membahas mekanisme pemilihan wakil gubernur DKI.
Taufik mengatakan kedatangannya ini mewakili Partai Gerindra.
Yang mencalonkan dirinya sebagai salah satu calon wakil gubernur.
Menurutnya alotnya pembahasan kursi wakil gubernur.
Bisa terhindarkan apabila PKS bersedia mengerucutkan satu nama calon.
Saya silaturahmi lah dengan ketua.
Saya kira ketua sangat terbuka.
Yang penting dia bilang sesuai aturan.
Saya dicalonkan oleh DPD Gerindra DKI ya.
Untuk menjadi calon wakil gubernur.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Kalau kita mau ikutin aturan.
tidak ada kendala
Kayak Gerindra misalnya mengusulkan satu, PKS satu.
Karena cuma dua kan.
Kalau itu terjadi cepatlah.
Bukan, ini kan bukan soal PKS atau Gerindra yang jadi cawagup.
Kan dua-dua harus diusulkan oleh partai pengusung.
Sehingga nanti yang milih kan DPRD.
Itu makanya kenapa kami menyampaikan kepada Ketua DPRD.
Bahwa ini loh Gerindra mengusulkan ini.
Silaturahim lah intinya.
Untuk dia ingin menjadi.
Salah satu calon wakil gubernur.
Dia mengutarakan bahwa.
Saya siap dia mau menjadi calon wakil gubernur.
Dan dia minta tolong.
Apa namanya untuk nanti.
Makanya saya minta surat dari kedua belah pihak.
Dari mana, dari mungkin dari PKS PKS.
Pokoknya saya terima dulu suratnya.
Nah, setelah saya terima suratnya.
Nanti saya akan tindak lanjuti.
Di dalam forum DPRD.
Saya nggak mengerti masalah internalnya PKS.
Untuk internalnya Gerindra ya.
Terus terang kepada Pak Taufik.
Pak, ini APBD 2019 ini memerlukan.
Tenaga yang sangat luar biasa loh pemerintah daerah.
reef warga india tempatnya
lebih dari dua puluh miliar orang